Pemirsa, perhelatan B20 Indonesia Summit 2020.
Atau konferensi tingkat tinggi B20 yang berlangsung di Bali Nusa Dua Convention Center.
Pada 13 hingga 14 November lalu.
Di mana telah dilaksanakan dan B20 ini diinisiasi oleh Kamar Dagang dan Industri Kadin Indonesia.
Dan dihadiri lebih dari 3.300 delegasi yang terdiri dari 2.000 CEO.
Pemimpin bisnis dari 65 negara dan beberapa kepala negara yang telah terdaftar.
Sebagai forum dialog resmi G20 yang mewakili komunitas bisnis global,
B20 bertugas memformulasikan rekomendasi kebijakan atas sejumlah isu global.
Yang selaras dengan agenda G20.
Saya Lucia Saharwi akan membahas sejumlah hal terkait pencapaian.
Dan apa yang dihasilkan dari KTT B20 ini bersama dengan Ibu Shinta Kamdani.
Wakil Ketua Kadin Bidang Maritim, Investasi, dan Luar Negeri.
Halo Bu Sinta, senang sekali ya Bu bisa hadir di sini.
Kita akan bahas mengenai B20 kemarin ya Bu ya.
Nah, ini kan ada tiga bidang terobosan yang diprioritaskan dalam presidensi B20 kemarin.
Yaitu inovasi untuk pertumbuhan pasca krisis, kemudian juga penyertaan UMKM.
Dan pembangunan atau kolaborasi negara maju.
Ini. Nah, dari tiga bidang terobosan ini, mana kira-kira yang akan ditindaklanjuti terlebih dahulu oleh Kadin?
Ya, jadi mungkin saya bisa menjelaskan sedikit prosesnya dulu ya, Mbak.
Jadi memang kan kita mulai proses ini dari Januari 2022 pada saat presidensi Indonesia.
Nah, pada waktu itu kami ada inception meeting awal yang dibuka juga pada waktu itu oleh Pak Presiden.
Pada waktu itu ada 6 task forces dan satu action council.
Untuk membahas policy-policy kebijakan untuk direkomendasikan kepada G20.
Jadi kita sudah mulai kerja dari Januari, kemudian task forces ini masing-masing sudah memprioritaskan agenda-agenda.
Nah, di dalam apa yang juga sudah ditetapkan oleh pemerintah sesuai fokus area.
Untuk kesehatan, kemudian digital transformation, dan kemudian yang ketiga adalah energy transition.
Nah, dari situ kita kemudian align dengan tema kita juga yang masuk ke dalam policy-policy kebijakan.
Yang diformulasikan oleh masing-masing task force.
Nah, di situlah kita kemudian ada breakthrough policy di tiga aspek utama, yaitu inovasi, inklusi, dan kolaborasi.
Hal-hal ini adalah contoh.
Tentu saja policy recommendation yang ada di setiap task forces, kita ada 6 task forces dan satu action council itu banyak sekali ya.
Kita ada total 400 mungkin halaman yang kita sampaikan.
Jadi itu semua ada KPI-nya.
Jadi kalau ditanya gimana nih kita monitor, kita ada KPI di masing-masing.
Dan juga semua di align.
Dengan SDG goals, SDG-nya.
Jadi ini sangat nyata gitu di masing-masing policy.
Dan juga breakthrough policy yang ada ini cuman menjadi suatu contoh untuk apa yang terjadi di presidensi Indonesia.
Tapi keseluruhan daripada masukan itu sudah kami serahkan sebagai komunike.
Jadi hasilnya adalah kemudian kami serahkan kepada G20.
Nah, terkait dengan policy recommendation tadi itu, jadi pengawalannya seperti apa, Bu?
Ya, jadi kalau dilihat yang membuat presidensi tahun ini berbeda adalah tahun ini kita banyak fokus lebih di actionnya ya.
Jadi policy itu tetap ada, kita masukkan.
Tapi kita juga mau ada outcome actions yang jelas.
Makanya di tahun ini kita juga ada yang namanya legacy projects.
Karena kita mau bahwa ini bisa berkesinambungan, kita ada nyata konkret hasil yang bisa kelihatan untuk kemudian ditindaklanjuti juga di presidensi berikutnya.

karena kita harus memiliki kekuatan untuk menjaga kekuatan yang terbaik

karena kebetulan ini selanjutnya tiga negara setelah indonesia juga semua negara berkembang
Kalau dilihat bahwa dari segi monitoringnya to ensure this happen, kita
Pertama kita mesti lihat, kita harus masuk dulu.
Jadi policy recommendation, communique kita itu harus masuk di dalam Leaders Declaration yang ada di G20.
Nah, kemudian dari situ mereka masing-masing negara kan.
Pasti akan menjabarkan ya kan.
Gimana memastikan bahwa itu juga terjadi di policy itu kedepankan di negara G20.
Tapi untuk presidensi berikutnya itu lebih penting lagi.
Karena kita mengawal apakah target.
Kan ini kan ada semua ada KPI, ada target yang sangat jelas.
Itu targetnya udah sampai mana gitu loh.
Kemudian kita mesti make sure di dalam presidensi berikutnya.
Hal-hal yang kita prioritaskan ini akan terus masuk gitu dan.
Ini tidak bisa selesai dalam 1 tahun, 2 tahun ya.
Ini kan semua berkepanjangan gitu.
Makanya kita selalu mengatakan G20 dan B20 ini bukan hasil platform multilateral satu tahun gitu.
Tapi ini kalau B20 tuh udah dari 2010 ya di Seoul gitu.
Jadi ini terus terus berjalan.
Cuman memang Indonesia presidensi kali ini memang luar biasa gitu.
Karena selain daripada heboh gemanya juga.
Karena kita juga yang tadi saya katakan.
Ada hasil-hasil yang langsung bisa kelihatan dan langsung kita implementasikan.
Jadi kita tidak tunggu negara itu kemudian masukkan ke dalam policy.
Tapi dari sekarang kita juga udah ada outcome yang udah langsung bisa kelihatan dan dijalankan oleh para pelaku usaha.
Nah, dalam menghadapi tantangan ke depan.
Yang kita tahu pasti semakin lama semakin besar begitu ya Bu ya.
Ketua Umum Kadin Indonesia Arsjad Rasjid.
Mendorong kolaborasi dan tindakan bersama untuk mencapai tujuan pertumbuhan yang inklusif.
Nah, bagaimana hasil kebijakan KTT B20 ini?
Digunakan Kadin untuk berkolaborasi dengan pemerintah dan juga masyarakat.
Ya, jadi memang kalau kami lihat dari awal.
Itu kolaborasi itu sangat nyata.
Ya, jadi kita.
Kalau kita di Kadin sebutnya gotong royong gitu kan.
Sebenarnya ini kita namakan Indonesia Incorporated.
Jadi kita mulai dari awal presidensi gitu.
Di mana kami juga bersama-sama pemerintah pada waktu itu sudah ditegaskan nih.
Prioritas isu yang mau dikedepankan.
Bagaimana dari bisnisnya, bagaimana dari pemerintahnya.
Kita juga dalam proses memformulate policy recommendation.
Kita terus beradvokasi dengan pemerintah.
Jadi mereka, kita tahu persis yang di working group pemerintah seperti apa.
Yang di task force kita seperti apa gitu.
Ini semua berjalan beriringan.
Nah, apakah legacy program B20 ini sudah mendapatkan dukungan dari perusahaan-perusahaan multinasional?
Dan juga organisasi multilateral.
Jadi memang kalau kita yang tadi dinamakan legacy ini.
Sesuatu yang baru di Indonesia Presidensi.
Kita punya empat legacy yang kita kedepankan.
Jadi masing-masing task force itu ada outcome.
Tapi kita kemudian ada yang main legacy daripada B20.
Jadi pertama itu yang kita sebutkan dengan Carbon Center of Excellence ya.
Jadi di situ kita tekankan isu mengenai carbon market.
Dan itu juga kita bekerja sama owner, sebagai ownernya itu dengan Bloomberg ya, Bloomberg NEF.
Nah, itu Bloomberg menjadi
dan ini sekarang ada sebuah idea indonesia internasional yang memayungi
Untuk juga Carbon Center of Excellence ini platform yang kita kedepankan.
Yang kedua yaitu wiki.
Kita untuk ada program Wiki B20 untuk UMKM.
Dan ini khususnya untuk bagaimana UMKM ini bisa naik kelas.
Kita ada namanya WikiLearn untuk peningkatan kapasitas daripada UMKM.
Untuk masuk ke digitalisasi.
Kita memberikan kesempatan mereka untuk memanfaatkan digital platformnya. Tapi
Juga kita melihat bahwa UMKM ini perlu dukungan untuk masuk ke dalam supply chain daripada perusahaan-perusahaan besar juga.
Nah, di sini kita supply chain ini kita ada yang namanya juga inclusive closed loop ecosystem yang dikedepankan.
Di mana itu kita membawa perusahaan-perusahaan UMKM untuk masuk supply chain daripada perusahaan-perusahaan besar.
Selain daripada itu, program yang ketiga itu adalah legacy program ketiga, itu namanya OGWE atau One Global Women Empowerment.
Ini khusus untuk platform untuk women led business. Jadi di situ juga ada peningkatan kapasitas, ada sourcing dan investment kita.
Dan namanya Women Pool Fund, di mana kita untuk membantu pendanaan bagi organisasi yang mobilisasi UMKM UMKM perempuan.
Kemudian kita juga ada yang aspek yang hubungannya dengan regulasinya, di mana kita membantu bagaimana mendorong.
Supaya regulasi yang kondusif untuk pengembangan UMKM.
Dan yang terakhir adalah one shot program, itu yang hubungannya dengan kesehatan.
Ini juga aligning dengan outcome yang seperti diketahui di healthcare oleh pemerintah yang ada pandemic fund dan lain-lain.
Nah, kita di One Shot program itu kita mengedepankan aspek production untuk vaccination hub.
Kemudian kita juga research dan development kerjasama yang dilakukan oleh perusahaan dari banyak negara.
jadi itu semua udah program yang pada saat ini sudah dihasilkan
Udah program yang pada saat kita masukkan itu udah konkret.
Jadi programnya sendiri udah jalan, tinggal kita lanjutkan terus untuk sampai ke presidensi berikutnya.
Oke, dan cukup terperinci begitu ya, Bu.
Detail, kemudian komitmennya juga udah nyata-nyata gitu.
Jadi kita memang mau untuk tidak hanya sekedar masukan dan on paper konsep.
Tapi sesuatu yang sudah jalan.
Oke, baik, terima kasih Ibu Shinta Kamdani sudah berbincang di sini.
Semoga Kadin bisa mendorong semua pelaku bisnis dan juga pemerintah ya untuk menjadikan KTT B20 sebagai momentum.
Membangun kerjasama dan kolaborasi.
Dan pemirsa, demikian perbincangan kita.
Saya Lucia Saharwi undur diri, sampai jumpa.